Netralitas aparatur sipil negara atau ASN dalam kontestasi pilkada serentak tahun 2020 menjadi sorotan.
Bermacam modus jadi temuan dalam praktik korup ini.
Mulai dari mobilisasi pendanaan para kandidat hingga imbalan jabatan basah.
Padahal jelas diatur dalam undang-undang jika ASN merupakan mesin utama birokrasi.
Yang seharusnya membendung apa pun bentuk kepentingan sesaat di pemerintahan.
Apa saja yang menjadi potensi pelanggaran bagi para ASN serta apa regulasi yang paling tepat?
Dalam mengawasi pelanggaran yang muncul akibat birokrasi yang dikorupsi.
Untuk membahas topik ini kita sudah terhubung dengan sejumlah narasumber lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama, kita sudah terhubung dengan Ari Sudarto, Komisioner KASN.
Selamat malam Pak Ari.
Terima kasih Pak Ari sudah bergabung dengan kita, Pak.
Sudah clear ya Pak audio dengan kita ya Pak ya?
Sudah, terima kasih.
Terima kasih. Dan juga ada Pak Abhan, Ketua Bawaslu. Selamat malam, Pak Abhan.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Pak Aman sudah bergabung dengan kita dan.
Satu lagi kita sudah ada kedatangan, sudah mendengar tadi suara dari Mbak Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif Perludem. Selamat malam, Mbak Titi.
Selamat malam Mas Ferdi, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Titi sudah bergabung dengan kita malam ini.
Saya langsung ke Pak Ari kalau gitu.
Pak Ari kan idealnya bahwa netralitas ASN ini seharusnya menjadi alarm begitu ya.
Di Pilkada serentak 2020 secara khusus begitu.
Tapi kemudian alarmnya sudah kadung bunyi nih Pak.
Ada temuan 450 lebih begitu ASN yang tidak netral.
Bagaimana kemudian merespon ini, Pak?
Apa yang terjadi?
Betul sekali bahwa sekarang ini alarm itu sudah berbunyi.
Pilkada baru akan berlangsung dimulai Desember nanti.
Nah, dari data yang kami himpun per 31 Juli.
Betul sekali bahwa ada 456 pegawai ASN.
Dan kemudian tentu saja setelah kami lakukan klarifikasi.
Kemudian verifikasi dan juga pengumpulan bukti bukti.
Kita telah mengirim 334 rekomendasi.
Atas dugaan pelanggaran tersebut.
Dan kemudian sebetulnya baru 180.
Yang kemudian ditindaklanjuti oleh PPK.
Artinya pejabat pembina kepegawaian.
Ini gubernur, wali kota atau bupati.
Jadi inilah fakta-fakta yang terkait dengan pelanggaran.
Dalam periode pilkada dua ribu dua puluh.
Yang akan melibatkan 270 daerah.
Ya, yang terdiri dari 9 provinsi,
Kota dan 224 kabupaten.
Pak Ari, modusnya kan mungkin dianggap jamak selama ini.
Bahwa kemudian ada mobilisasi pendanaan terhadap kandidat.
Ada juga iming-iming jabatan atau.
apakah kemudian ini akan berlaku
Sah begitu.

apakah ini masih berlangsung seperti itu
Atau ada modus lain yang dipraktekkan?
Karena mengingat aturannya semakin ketat juga.
Ya, modus-modus itu memang masih sangat sangat menonjol.
Dan bahkan yang kemudian menjadi sangat menarik adalah.
Yang melakukan pelanggaran justru adalah jabatan pimpinan tinggi.
Jadi misalnya para sekretaris daerah.
Kepala-kepala dinas, kepala badan dan seterusnya yang
Yang tentu saja mereka.
Memiliki potensi untuk memobilisasi tadi.
Apakah SDM ya artinya.
Pendukung-pendukung, bisa juga dana.
Bisa juga sarana prasarana dan seterusnya.
Dan ini tentu saja tidak harus demikian.
Karena jelas-jelas bahwa ASN itu.
Harus netral dalam arti ya nggak boleh berpihak.
Dan kemudian juga harus bebas dari konflik kepentingan.
Dan juga harus bersikap tadi kan.
Adil, bersikap netral.
Jadi seperti itu.
Oke, oke. Saya ke Pak Abhan langsung.
Pak Ban ini dikasih PR sama Pak Ari nih Pak.
Udah ada 456 temuannya.
Bawaslu ini sudah mulai.
Udah mulai kewalahan atau bagaimana?
Atau sudah ada strategi lain yang akan disiapkan?
Jadi kami kan ada MOU dengan KSN juga.
Jadi apa yang tadi KSN sampaikan.
400-an lebih 450 itu adalah.
Juga sebagian besar juga dari.
Tindak lanjut dari kawan-kawan Bawaslu ya.
Kemudian ada laporan maupun temuan.
Kemudian tidak lanjuti ke KSN.
Jadi kan dugaan pelanggaran atas netralitas ASN ini.
Bisa dua pendekatan ya.
Ada dua hukum ya bisa dikenakan.
Administratif memang wilayah kepada KSN.
KSN yang sudah.
Memberikan rekomendasi kepada PPK.
Untuk menjatuhkan sanksi administratif ya.
Di samping sanksi administratif.
Ada juga sanksi pidana.
Manakala memenuhi ketentuan rumusan.
71 junto pasal 185.
Yang intinya demikian bahwa.
ASN itu dilarang.
Atau membuat tindakan.
Atau merugikan salah satu pasangan calon.
Seperti tadi misalnya.
Memberikan sumbangan dan sebagainya.
Itu kan membuat.
Melakukan tindakan atau perbuatan.
Kalau itu merugikan atau menguntungkan.
Salah satu pasangan calon.
Maka bisa kena sanksi administratif.
Melalui mekanisme KSN.
Dan bisa sanksi pidana.
Nanti kami tindak lanjut dengan.
Jadi menurut kami bahwa.
Sanksinya sudah jelas gitu.
Ada sanksi administrasi dan ada sanksi pidana.
Nah, pencegahan juga kami lakukan.
Kami saat ini sedang finalisasi.
Akan membuat surat keputusan bersama.
Yaitu Bawaslu, KSN.
Kemudian Menpan RB.
Mendagri dan BKN.
Membuat regulasi aturan.
Agar menjaga.
untuk menjaga betul
Jalan.
Artinya kita menunggu lagi nih.
Ada regulasi baru juga yang akan disiapkan.
Sudah ada puluhan PP.
Barusan Pak Afan bilang.
Skb juga akan dibuat.
Menguji netralitas ASN ini.
Juga masih ada celah begitu, Mbak.
Celah itu menutupnya bagaimana sih?
Ya, kalau bicara soal menutup ini.
Memang tidak sederhana ya.
Problematika netralitas ASN itu.
Sebuah kondisi yang
Dikontribusikan oleh banyak faktor.
Yang pertama dari sisi
Ada suatu kondisi yang
Tidak bisa mudah bagi kita.
Di dalam menegakkan.
Kepegawaian itu kan masih.
Dijabat oleh kepala daerah ya.
Jadi ada beberapa yang.
Mandek untuk dilakukan penegakan.
Tidak seperti yang kita harapkan.
Dan ini juga berkaitan dengan.
Reformasi birokrasi itu sendiri.
Sebenarnya kan ASN itu.
Adalah posisi yang betul betul.
Dijamin oleh negara ya.
Karena mereka adalah aparatur negara.
Mesin utama birokrasi ya Mbak Titi ya katanya.
Gitu, bukan melayani individu-individu tertentu.
Tetapi kebocoran itu.
Dari sisi kandidatnya.
Yang memang punya intensi.
Untuk menggunakan ASN.
Sebagai mesin pemenangan.
Baik secara aktif ataupun pasif.
Kalau aktif itu berarti ASN-nya.
Diminta untuk melakukan.
Kegiatan-kegiatan yang sifatnya.
Proaktif untuk kerja kerja pemenangan.
Termasuk salah satunya adalah.
Atau anggaran yang ada pada si ASN.
Karena kan beberapa posisi.
Mengelola kewenangan dan mengelola.
Anggaran. Nah, yang kedua.
Bisa juga dikontribusikan oleh si ASN.
Jadi pilkada itu menjadi instrumen.
Untuk promosi jabatan gitu.
Karena dia pejabat pembina.
Kepegawaian itu adalah kepala daerah.
Diharapkan kalau dia.
Dan calon itu terpilih.
Akan ada insentif atau benefit.
Yang sifatnya menguntungkan si ASN.
Untuk dapat posisi.
Yang dia inginkan.
Jadi memang dua hal ini.
Dan dalam beberapa hal.
Tidak mudah gitu penegakan hukumnya itu.
Tidak sesederhana yang kita bayangkan.
Walaupun saya apresiasi.
Komisi Aparatur Sipil Negara.
Dan juga Bawaslu.
Kemarin juga ada gerakan nasional.
Keberadaan KSN ini sangat kita perlukan.
Karena terus terang.
Kalau kita bicara pilkada di daerah ya.
Ferdi ya. Kesadaran masyarakat itu.
Tidak sepenuhnya hadir.
Seperti kita yang ada di perkotaan.
Karena kadang-kadang di daerah itu.
ASN itu diposisikan sebagai
Figur yang punya pengaruh.
Figur yang istilahnya itu.
Apalagi kalau kita ini orang daerah ya.
ASN itu disimbolisasi.
Sebagai punya power lah.
Punya istilahnya itu.
Posisi lebih gitu.
Dan pengawasan itu tidak mudah.
Kalau misalnya hanya mengandalkan masyarakat.

ASN yang membangun sinergisitas.
Karena memang tidak hanya satu institusi.
Yang punya peran gitu.
Ada beberapa institusi.
Tinggal bagaimana meluaskan gerakan ini.
Melibatkan banyak pemangku kepentingan.
Dan yang terpenting adalah.
Memberi efek jera kepada PPK.
Pejabat pembina kepegawaian.
Yang tidak mau menindaklanjuti.
Rekomendasi KSN begitu, Mas Ferdi.
Oke, artinya kemudian ini.
Nanti akan jadi PR lebih lanjut buat Pak Bahan.
Dan juga nanti dijawab oleh.
Pak Ari, bagaimana kemudian
Tudingan publik yang mengatakan bahwa.
Yang aturan aturan yang berlaku.
Ini sepertinya tidak berlaku.
Bagi para petahana di daerah.
Nah, ini juga jadi PR.
Kemudian di pilkada serentak ini.
Kita akan membahas lebih lanjut.
Usai jeda, tetap di CNN Indonesia Newscast.
Malam ini. Tadi sebelum kita jeda.
Mbak Titi sudah menjabarkan bahwa kemudian.
Masih perlu kerja keras begitu untuk penerapan pengawasan ini.
Walaupun sudah ada banyak aturan.
Pak Abhan, rasanya.
Agak mustahil begitu memisahkan.
Bagi khususnya calon yang atau pejabat yang.
Incumbent atau petahana.
Bagaimana Pak? Apakah kemudian sampai pada aturan atau pengawasannya juga termasuk di dalam mencabut hak pilih?
Sampai ke sana nanti, Pak?
Jadi di Pilkada 2020 ini memang dari pemetaan kami potensi petahana itu cukup tinggi.
Ada sekitar 220-an ya dari 270 daerah itu yang potensi petahananya ada.
Artinya ini, kalau biasanya persoalan netralitas ASN ini akan banyak terjadi di daerah yang ada calon petahana. Ya.
Karena sudah ada relasi sebelumnya dan sebagainya.
Seperti tadi Mbak Titi sampaikan bahwa karena PNS ini memang punya pengaruh besar di daerah.
Misalnya seorang guru itu kan punya pengaruh.
Besar di daerahnya masing-masing.
Nah, ini yang biasanya sangat efektif untuk digunakan kampanye-kampanye bagi petahana.
Persoalan apakah perlu tidak undang undang ini mencabut hak politik bagi ASN, saya kira kita serahkan kepada legislatif ya.
Nanti bahwa sampai hari ini memang bahwa ASN itu punya hak politik, punya hak dipilih maupun memilih.
Ya.
Jadi memang beda antara ASN dengan Polri dan TNI.
TNI Polri memang betul-betul nggak punya hak pilih.
Ini sementara harus netral, tetapi bisa menggunakan hak pilihnya ketika pada hari pemungutan itu.
Ini memang satu hal yang menjadi tantangan dari agensi.
Tetapi begini, saya kira ini harus ada kesadaran dua belah pihak.
ASN itu sendiri maupun dari peserta tim kampanye.
Jangan menarik-narik ASN untuk kepentingan politik praktis pilkada ini bagi kandidat ya.
Dan juga ASN juga jangan tadi ini momentum untuk mencari promosi dan sebagainya.
Kemudian dengan melanggar larangan soal netralitas.
Jadi ini harus ada kesadaran dua belah pihak.
ASN itu sendiri harus menjaga marwah ASN harus netral, melayani kepentingan publik.
Kemudian kandidat yang petahana.
Jangan tarik-tarik mereka untuk kepentingan politik praktis di pilkada.
Oke, saya ke Pak Ari.
Pak, kalau kemudian ada aspek sosial begitu ya.
Soal figur pejabat publiknya yang kemudian juga berpengaruh terhadap persoalan ini.
Bagaimana kemudian ini bisa dijadikan sebuah ketetapan bahwa aturan ya memang aturan.
Begitu, tidak ada aspek aspek lain yang harus dilihat atau dipertimbangkan.
Karena memang sudah melanggar begitu.
Ya, betul sekali Mas Ferdi, bahwa yang terjadi pada saat ini memang dari salah satu hasil survei Komisi Aparatur Sipil Negara misalnya ya.
Tentang peraturan perundangan yang berlaku.
Ini kan ini menurut saya adalah alasan.
Sementara undang-undang ASN ini jelas sudah melakukan pengaturan secara lengkap dan ini adalah paradigma baru.
Jadi ketika para pegawai ASN ini masih menggunakan mindset, kultur set yang lama.
Maka tentu saja dia akan terus melakukan pelanggaran.
Yang sangat sangat perlu kita perhatikan justru adalah salah satu simpul.
Dari problem itu adalah para kepala daerah itu sendiri selaku pejabat pembina kepegawaian yang ya semacam enggan.
Atau kemudian juga karena memiliki konflik kepentingan ya.
Kemudian tidak misalnya memberikan sanksi kepada ASN yang melanggar.
Dan caranya bagaimana ya?
Saya dengan Pak Abhan ngeroyok rame-rame mereka gitu ya.
Jadi tadi yang disampaikan Pak Abhan misalnya, dan juga saya menggarisbawahi Mbak Titi.
Kita punya ketentuan yang terbaru.
SKB 5 kementerian dan lembaga ini mudah-mudahan sangat efektif ya.
Karena kita lihat sekarang misalnya tingkat prosentase dari tindak lanjut kepala daerah itu tadi sudah lebih tinggi lah.
Jauh lebih tinggi.
Ini rasanya angkanya akan meningkat.
Terus dibandingkan misalnya.
Dengan mulai dari tahun 2015 sampai 2019.
Jadi sekarang kami sudah membuat perjanjian kerjasama.
Bawaslu RI.
Kemudian juga pengawasan netralitas ini.
Bahkan kita coba misalnya akan memberikan sanksi kepada kepala daerah selaku PPK.
Misalnya melalui mekanisme Menpan RB atau Mendagri.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Jadi memang kemudian harus lebih fair, lebih adil.
Bukan ASN saja.
Tapi juga bagaimana kepala daerahnya juga diberikan sanksi.
Ini juga sesuai dengan kemarin kami melakukan kegiatan kampanye netralitas.
Misalnya dari KPK.
Misalnya, Stranas PK sangat jelas ya pernyataannya.
Bahwa mereka ingin memberikan perhatian ya.
Bahkan apalah katakanlah memotret gitu ya para kepala daerah yang tidak atau mengabaikan.
Pemberian sanksi ini akan diberikan ya sanksi itu sendiri kepada mereka.
Begitu, Mas Ferdi.
Artinya memang kalau kita lihat aturan mainnya sebenarnya sudah cukup baik begitu.
Sesuai dengan juga aturan undang undang yang mengatur soal itu.
Tapi kemudian di mana salahnya?
Apakah kemudian ada mekanisme yang juga masih rumit begitu terhadap laporan?
Terhadap hal hal yang berkaitan dengan partisipasi masyarakat.
Saya akan tanyakan nanti ke Mbak Titi.
Cnn Indonesia Newscast kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Mbak Titi, kalau kemudian soal pengawasan ini kan memang ranahnya Pak Abhani sama teman-teman begitu ya.
Tapi kemudian rekomendasinya akan diteruskan ke KASN dan ke Pak.
Dan teman teman begitu.
Tapi mekanismenya ini sebenarnya sejauh ini sudah benar belum, Mbak Titi?
Apa kemudian dari mekanisme pelaporan partisipatif masyarakat?
Yang memang belum terbuka dan tersosialisasi dengan baik.
Sehingga kemudian potensi potensi pelanggaran ini tuh masih terjadi begitu.
Ya, saya kira faktor yang disebutkan tadi hampir semua ikut berkontribusi.
Hanya kadarnya saja yang berbeda ya.
Kalau kita perhatikan.
Praktik pilkada kita dari tahun ke tahun.
Sebenarnya soal netralitas ASN ini sekarang lebih terbuka untuk dibincangkan, dibahas.
Dan mengalami perbaikan proses penanganan.
Terutama dengan adanya komisi ASN.
Ini hasil interaksi dan pemantauan kami ketika mengikuti proses pemilu sejak 99 ya.
Hanya saja kenapa hambatan itu masih muncul.
Tadi saya sudah sampaikan.
Masih banyak terkendala di daerah.
Sehingga masih banyak ASN kita yang menganggap loyalitas pada pejabat ASN.
Atau pejabat pembina kepegawaian.
Itu adalah sama dengan loyalitas pada negara gitu.
Padahal kan itu beda gitu ya.
Mereka bisa berbeda pendapat dengan atau kemudian menolak pemaksaan kehendak dari misalnya petahana.
Atau kerabat petahana yang maju di pilkada.
Aturan yang ada itu sangat melindungi ASN kita.
Dan mekanisme untuk membela diri itu sangat terbuka.
Tapi ya tadi, karena tidak semua terjangkau informasi.
Kalau di daerah-daerah terpencil ya.
Atau bisa dikatakan jauh dari ibu kota.
Itu kadang-kadang dikirim pindah tugas ke kepulauan.
Yang jauh dari ibu kota.
Di pulau yang ujung sekali ya.
Saya menemukan beberapa kasus seperti itu.
Dan itu yang kemudian situasi tertekan.
Tidak tahu harus ke mana.
Belum lagi bentukan pola pikir bahwa loyalitas pada negara adalah loyalitas pada atasan.
Itu masih ada loh di ASN kita.
Tetapi memang yang paling harus diantisipasi adalah ASN yang punya kewenangan itu.
Yang punya posisi posisi strategis itu.
Seperti tadi sekda, kepala dinas.
Bukannya kita berprasangka bahwa mereka pasti melakukan kejahatan ya.
Tidak seperti itu.
Tapi ini namanya pencegahan.
Termasuk juga ada yang berposisi sebagai sekda tapi sudah ketemu partai, roadshow.
Menunjukkan dukungan bahwa dia akan dicalonkan oleh partai ini, partai itu.
Pak Ari, itu kan sudah pelanggaran netralitas berat ya.
Karena dia statusnya masih ASN.
Walaupun dia ingin maju pilkada gitu harusnya.
Dia melakukan aktivitas roadshow politik.
Lalu membangun interaksi politik yang terbuka kepada publik dengan partai partai itu.
Pada posisi dia sudah mundur gitu.
Bukan ketika dia aktif masih berkantor sebagai pejabat.
Nah, jadi menurut saya yang punya kewenangan dan posisi strategis itu Pak Ari yang penting.
Untuk memberikan pelajaran kepada publik dan efek jerah.
Yang harusnya diberi tindakan tegas gitu.
Walaupun ujungnya nanti dia mundur karena dia mau jadi calon.
Tapi harus ada sanksi yang bisa dibaca publik.
Orang yang cawe-cawe politik seperti itu nggak benar gitu.
Nah, yang terakhir ya saya kira memang belum semua masyarakat kita itu punya keberanian, kesadaran melaporkan.
Karena tadi ya mentalitas di daerah itu kadang-kadang ASN itu adalah orang penting.
Kalau mereka macam-macam dengan ASN, mereka kan susah dapat pelayanan publik.
Tidak dapat ini, tidak dapat itu.
Itu yang harus kita dobrak bersama saya kira, Mas Ferdi.
Oke, artinya kita memang sepakat bahwa ASN merupakan mesin utama birokrasi.
Tapi kemudian netralitasnya ini tetap harus menjadi.
Apa ya, kalau Pak Ari bilang harga mati ya Pak Ari ya.
Jadi kita berharap Pak Abhan dan teman teman di Bawaslu ini bisa memiliki aturan atau pengawasan yang lebih rigid.
Sehingga kemudian tidak ada lagi narasi yang menyampaikan bahwa ASN ini bisa dimanfaatkan.
Khususnya bagi para penguasa untuk meraup dukungan atau bahkan kemudian melakukan korupsi birokrasi.
Kita akhiri diskusi kita.
Pak Ari terima kasih, Pak Abhan terima kasih, Mbak Titi terima kasih.
Dan kita berharap bahwa faktor faktor tadi itu bisa diminimalisir sehingga netralitas ASN ini memang menjadi apa namanya.
Menjadi hal yang paling penting khususnya dalam upaya dukung mendukung dalam pilkada serentak 2020.
Narasumber saya yang sudah bergabung malam ini.